Mantan Wali Kota Blitar M. Samanhudi Anwar ditangkap polisi karena diduga terlibat kasus perampokan rumah dinas.
Dan penyanderaan Wali Kota Blitar Santoso yang terjadi pada Desember 2020.
Perampokan membuat Santoso mengalami kerugian sebesar 730 juta rupiah.
Samanhudi diduga berperan membantu para perampok memetakan rumah dinas wali kota ketika dirinya dan para pelaku masih di penjara.
Di Lembaga Permasyarakatan Sragen, Jawa Tengah.
Saat itu Samanhudi dipenjara karena kasus suap pembangunan gedung sekolah negeri.
Ini berdasarkan hasil pemeriksaan yang intensif dari para pelaku yang sudah kita tangkap sebelumnya.
Dan kita pastikan mereka bertemu, kemudian berkomunikasi di satu lapas ya.
Dan memberikan informasi tentang keberadaan tempat penyimpanan uang dan waktu bahkan yang baik untuk melakukan.
Motivasi Samanhudi dalam perampokan rumah dinas Wali Kota Blitar Santoso masih didalami kepolisian.
Sementara itu, M. Samanhudi Anwar saat ditanya oleh wartawan terkait penangkapan dirinya, mengaku tidak tahu apa-apa.
Pak, dikit, Pak.
Ya, soal itu membantu soal apa?
Sampean, Pak? Saya nggak tahu ini. Iya. Dendam, Pak, politik, Pak, terkait politik, Pak.
pak itu pak
Pasal KUHP terkait membantu kejahatan pencurian dengan kekerasan.
Membuat Samanhudi terancam hukuman 2.

Polisi telah menangkap total 4 orang tersangka.
Sementara dua orang masih buron yakni Oki Supriyadi dan Medi Aprianto.
Wahyu Pratama, Surabaya, Jawa Timur.